Untuk sementara ini saya harus menjaga jarak antara kamu dan mama.
Karena mama akan merasa bersalah dan histeris setiap lihat kamu.
Mas Ali, Bu Rosa kenapa?
Kamu telepon Riza, suruh siapin mobil, saya mau ke rumah sakit.
Halo Pak Riza, sekarang cepetan siapin mobil di halaman.
Mas Al ke sana sambil gendong Ibu Rosa.
Kenapa lagi ibu? Semoga ibu gak kena.
Mama udah.
Kamu.
Kenapa aku bangun tidurnya?
Pikirin keluarga kita.
Mama takut keluarga ini akan hancur karena kesalahan papa kamu di masa lalu.
Mama gak sanggup mikirinnya, Al.
Udah.
Keluarga kita insya Allah akan baik baik aja.
Ini semua tuh cuman ketakutan mama.
Makanya pikiran itu harus dihilangkan jauh-jauh.
Kita harus mendoakan yang baik-baik.
Insya Allah semuanya baik-baik.

Gak akan kenapa-napa.
Aku gak akan biarkan itu semua terjadi juga.
Aku nanti cari cara ya untuk hadapi ini semua.
Dan apa lagi yang mesti kamu lakukan?
Takut sekali.
Kejadian ini udah puluhan tahun yang lalu.
So.
Time ago. You cannot do anything about it.
Kita gak bisa ngelakuin apa-apa untuk merubah ini semua.
It's just a matter of time.
Kita cuma bisa menunggu waktu.
Sampai Andin tahu yang sebenarnya. By that time, Mama gak berani. Mama takut. Mama takut. Mama gak mau kamu.
Mbak Andin. Kita semua hancur. Aduh. Mama sayang sama kalian. Kasian.
Mama gimana ya? Coba aku ke kamar mama deh.
Bayangin, Andin pasti sedih sekali.
Karena dia nggak bisa ketemu ibunya.
Sejak dia lahir.
Ini semua karena papa.
Mama gak sampai hati.
Dan Mama juga gak percaya.
Merahasiakannya dari kita semua.
Dan dia malah menguburnya dalam-dalam.
Menguburnya sendiri dalam-dalam.
Mama gak sampai hati ke.
Bagaimana cara saya menghadapi semua ini?

Kapan dan bagaimana caranya menjelaskan semuanya ke Andin?
Banget sama.
enggak kerja denganptseller

Andin, apa dia dengar kita ngomong?
Andin gak tahu.
Dan Andin juga gak marah sama mama.
Gak usah dibahas lagi yang ini ya.
Masalah ini ya udah.
Mas, kamu di dalam, Mas.
Andin gak marah.
Andin gak marah.
Udah gak usah dipikirin.
gak usah berpiring begini gini ya
Nije.
Mama kenapa nangis terus ya dari kemarin?
Keadaannya nggak boleh begini terus.
Ini sangat gak bagus buat psikisnya mama.
Buka pintunya dong.
Mama kenapa? Hah?
Mama depresinya kumat.
mas jangan bawa gue ke rumah sakit
Gak usah, gak usah.
Jagain Rena ya.
Mas Al kenapa sih?
Sejak tadi malam aku ngerasa Mas Al sengaja.
Supaya aku gak deket-deket dengan mama.
Ada apa ya?
Untuk sementara ini saya harus menjaga jarak antara kamu dan mama.
Karena mama akan merasa bersalah dan histeris setiap lihat kamu.
Mas Al, Ibu Rosa kenapa?
Kamu telepon Riza, suruh siapin mobil, saya mau ke rumah sakit.
Sekarang cepetan siapin mobil di halaman.
Mas Al ke sana sambil gendong Ibu Rosa.